Kita beralih ke informasi lainnya.
Ratusan penari dari 8 negara di dunia.
Meriahkan Festival Lintas Budaya.
Festival Tari Dunia ini disambut antusias warga Surabaya.
Karena seluruh penari dari beberapa negara di antaranya.
Jerman, Uzbekistan, dan Polandia.
Menampilkan tarian yang atraktif dan khas dari negara masing-masing.
Ratusan penari dari berbagai negara di dunia ini.
Minggu pagi ikut menyemarakan pembukaan rangkaian.
Festival Lintas Budaya Antar Negara.
Yang digelar pemerintah kota Surabaya.
Suasana jalan Tunjungan pun berubah drastis.
Nuansa Eropa nampak di sini dengan alunan alat musik khas benua biru.
Yakni akordeon.

Yang mengiringi para penari dari Rumania, Rusia, Jerman, Polandia, Bulgaria, Uzbekistan, hingga New Zealand.
Berbagai busana dan tarian tradisional tersaji di sini.
Mulai dari busana adras khas Uzbekistan hingga tarian Toirinjer folklore asal Jerman.
Sementara tarian Dayak hingga tarian yang menggambarkan pasar apung asal Banjarmasin.
Menjadi gambaran keragaman Indonesia.
Bagi para peserta ajang ini.
Juga menjadi penghubung informasi budaya Indonesia dengan budaya delegasi negara lain.
Really nice festival and we're really thankful.
That we can be here. We really
kami sangat menikmati waktu di sini

Pemerintah kota sendiri berharap festival budaya internasional ini.
Dapat kembali menarik minat wisatawan untuk berkunjung ke Surabaya.
Pasca aksi teror beberapa waktu lalu.
Sudah bertambah negara pesertanya tahun ini dibandingkan tahun lalu.
Tapi sebetulnya ada yang mundur kemarin karena ada kejadian itu.
Nah, karena itu mari kita mudah-mudahan dengan pembuktian ini bahwa Surabaya aman.
Usai menampilkan tarian tradisionalnya,
Masing-masing peserta langsung diarak menggunakan becak hias dari Jalan Tunjungan.
Menuju Balai Kota Surabaya.
Akan berlangsung hingga 19 Juli 2018 mendatang.
Wahyu Pratama, Surabaya.